Pemain sepak bola yang sempat tergabung dalam Timnas Indonesia U19. Ia diduga telah menganiaya kekasihnya yang bernama Rani Anja.
Balkis di sebuah tempat kos di wilayah Sunter, Tanjung Priok, Jakarta Utara pada Senin.
Ejek saat bermain game online pada Sabtu kemarin. Keesokan harinya, korban melaporkan ke
Yang dilayangkan tersangka AS hingga mengakibatkan.
Korbannya Rani mengalami luka lebam pada bagian wajah, bahkan gigi.
Depannya tanggal. Hasil visumnya seperti itu, dan pemukulannya itu sebanyak 6 kali di bagian wajah dan 2 kali di bagian badan. Untuk alat, pelaku tidak menggunakan alat apa-apa, tapi menggunakan tangan kosong. Untuk sebagai
Petugas turut mengamankan pakaian korban.
Masih terdapat noda darah dan hasil visum.
Sebagai barang bukti.
Guna mempertanggungjawabkan perbuatannya,
Tersangka kini dijerat pasal 351 KUHP ayat 2.
Dengan ancaman hukuman maksimal 5 tahun penjara.
Fakih Haitami, Jakarta.